Indonesia, negara dengan ekonomi terbesar di Asia Tenggara.
Dan populasi terbesar keempat di dunia.
Diproyeksi akan menjadi kekuatan raksasa ekonomi dunia.
Pertumbuhan ekonomi yang stabil, bonus demografi.
Dan kemajuan teknologi telah mengubah gaya hidup.
Serta pola konsumsi informasi ekonomi dan bisnis.
Untuk memenuhi kebutuhan itu,
Sebuah media ekonomi dan bisnis berkelas dunia.
Berafiliasi dengan Transmedia di bawah naungan CT Corp.
Dengan bangga mempersembahkan.
Kehadiran CNBC Indonesia.
Semakin mengukuhkan Transmedia sebagai grup media terbesar dan terlengkap.
Diawali dengan media televisi nasional papan atas.
Trans TV dan Trans 7.
Media online nomor satu dan terlengkap di Indonesia.
Televisi satelit berlangganan berkualitas.
Serta media berita berkelas internasional dan terpercaya.
CNN Indonesia TV dan cnnindonesia.com.
CNBC Indonesia akan menjadi media referensi akurat di bidang ekonomi dan bisnis.
Disajikan dalam bahasa Indonesia.
Membuka lebih jauh wawasan ekonomi dan bisnis nasional serta internasional.
Sebagai rujukan bagi para pengambil keputusan.
Menjadi kekuatan CNBC Indonesia.
Memaknai angka dari berbagai perspektif dengan cepat dan akurat.
Dalam kemasan yang menarik.
Anda bukan hanya mengetahui,
Tapi memahami dengan lebih baik.
CNBCindonesia.com telah hadir di media digital.
Bisa diakses melalui website.
Maupun smartphone berbasis Android dan iOS.
Dilanjutkan dengan CNBC Indonesia TV di bulan Oktober tahun ini.
Bersamaan dengan the annual meetings of IMF and World Bank Group di Bali.
Yang merupakan pertemuan antar Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral seluruh dunia.
Pertama kali di Indonesia.
Dengan kecanggihan teknologi.
CNBC Indonesia akan menancapkan tonggak sejarah baru dalam industri media di tanah air.
CNBC Indonesia akan meluncurkan platform terintegrasi untuk transaksi dan investasi.
Pada Februari 2000.
Jual beli saham.
Valuta asing dengan kurs terbaik.
Reksadana, dan instrumen investasi masa depan lainnya.
Semua bisa dilakukan kapan pun.
Semudah menggerakkan jari.
Hanya di CNBC Indonesia.
Welcome to the CNBC family.
Welcome to the CNBC family. Congratulations.
Congratulations to all of you on the launch of CNBC Indonesia.
From the Squawk Box Europe team in London, welcome to the family.
Worldwide family.